Ketua Majelis Ulama Indonesia MUI Ma'ruf Amin meminta umat Islam memaafkan Sukmawati Soekarno Putri terkait puisi Ibu Indonesia.
Ia meminta masyarakat untuk menghentikan upaya hukum terhadap Sukmawati.
Dalam konferensi pers yang dilakukan bersama Sukmawati Soekarno Putri hari Kamis,
Ma'ruf Amin mengimbau masyarakat dapat kembali membangun keutuhan bangsa serta membangun persaudaraan.
Dilansir detik.com, Ma'ruf berharap masyarakat yang telah melaporkan dapat berubah pikiran dan menyelesaikan masalah dengan dialog.
Menurutnya, Sukmawati sudah mengakui kesalahannya sehingga persoalan sudah selesai.
Tidak ada niatan untuk menghina Islam.
Nah, itu memang.
Memang itu pada umumnya merupakan pikiran-pikiran kalangan seniman, budayawan yang biasanya itu mengekspresikan pikirannya itu secara bebas.
Sehingga tidak kurang diperhitungkan akibat yang terjadi ketika itu didengar oleh pihak lain.
Dirasakan oleh pihak lain yang punya pandangan-pandangan.
Bahwa apa pun harus tetap menghormati norma-norma hukum, norma-norma agama, kesantunan maupun kepatutan.
Oleh karena itu beliau meminta maaf kemarin dilakukan melalui media.
Dan hari ini langsung menemui kami.
Menyampaikan minta maafnya.
Untuk disampaikan kepada khalayak, kepada umat Islam.
Khususnya bahwa memang tidak ada niatan untuk menghina dan menodai ajaran Islam.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mempersilahkan.
Persaudaraan Alumni 212 melakukan penyampaian pendapat di muka umum terkait puisi Ibu Indonesia oleh.
Sukmawati Soekarno Putri.
Aksi itu rencananya akan digelar setelah salat Jumat di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Ditemui usai menutup acara seminar keamanan dan keselamatan laut dalam mewujudkan poros maritim dunia di Jakarta.
Kamis siang, Wiranto mengimbau agar aksi massa tersebut harus menjaga kesabaran, tertib, tidak emosi dan tidak mengganggu ketertiban umum.
Wiranto menambahkan dalam demokrasi menyampaikan pendapat di muka umum diperbolehkan.
Dengan catatan tidak mengganggu kebebasan orang lain.
Menyampaikan pendapat di muka umum itu boleh-boleh aja ya.
Hanya catatannya jangan mengganggu kebebasan orang lain.
Anda boleh berdemo, boleh, ada aturannya.
Berapa jumlahnya, temanya apa, untuk apa, yang memimpin siapa.
Ada jam berapa harus bubar, tertib.
Jangan demo di tempat-tempat umum yang mengganggu aktivitas umum.
Maghrib harus bubar.
Kalau aturan ini ditepati, dipenuhi, maka demo merupakan satu gambaran yang sangat indah dalam berdemokrasi.
Tapi kalau demo sudah didasarkan satu kebencian, maksud tertentu, ya bahkan ditunggangi oleh pihak-pihak yang kemudian bikin rusuh.
Ini yang tidak bisa kita terima.
Utusan khusus Presiden untuk Dialog Kerjasama Antaragama dan Peradaban, Din Samsudin.
Meminta umat muslim memaafkan Sukmawati Soekarno Putri terkait puisi yang diduga melecehkan Islam.
Menurut Din, memaafkan orang lain yang membuat kesalahan adalah salah satu tanda orang yang bertakwa kepada Allah.
Maka saya mengimbau umat Islam ya, untuk memberi maaf kepada Ibu Sukmawati Soekarno Putri yang menyadari kesalahannya, sudah minta maaf.
Dan juga beliau sampaikan pada saya, karena saya juga sampaikan Ibu Sukma ini dan putra-putri Bung Karno itu adalah cucu tokoh Muhammadiyah.
Yaitu bapaknya Ibu Fatmawati yang bernama Ustadz Hasandin adalah konsul Muhammadiyah di Bengkulu.
Dan Bung Karno pun pernah menjadi ketua bagian pengajaran Muhammadiyah di Bengkulu itu.
dan juga bung karno juga pernah menjadi ketua bagian pengajaran muhammadiyah di bengkulu